Om, tolongin aku, temen aku pingsan.
Tolongin dulu temannya.
Temennya kamu di mana?
Di gerbang TPU, di sana, Om.
Makasih ya, Om.
Gak tau deh.
Jangan-jangan yang diomongin suster tadi bundaku.
Apa benar kemarin di rumah sakit ini ada yang kecelakaan?
Ada deh perempuan.
Tapi tidak ada identitasnya.
Umurnya berapa, Sus?
Kurang lebih umurnya 30 tahun.
Korban kecelakaan dekat rel kereta kemarin.
Di situ emang sering kejadian kecelakaan.
itu muda aku
Aku
Kamu gak usah nangis.
Kamu gak sendiri kok.
Di sini ada.
Makamnya di mana ya?
Makamnya nggak jauh dari sini kok.
Nanti ada tinggal keluar, udah kelihatan.
yuk kita ke sana
Yuk kita ke sana.
Pak, hari ini ada perempuan yang meninggal terus dikubur di sini nggak?
Di mana? Boleh kita ke sana?
Tapi ini udah malam, Dek.
Boleh ya, Pak?
Iya, Pak. Kamu mau ke sana sebentar.

Iya deh, ayo Bapak antar.
Makasih ya, Pak.
makasih ya pak
Ini, Dek, makamnya.
ini dek makamnya
Orang yang tadi siang dimakamin.
orang yang tadi siang dimakamin
orang yang tadi siang dimakamin
orang yang tadi siang dimakamin
orang yang tadi siang dimakamin
orang yang tadi siang dimakamin
orang yang tadi siang dimakamin
orang yang tadi siang dimakamin
orang yang tadi siang dimakamin
orang yang tadi siang dimakamin
Enggak. Ini bukan mau.
Makamnya Bunda. Perasaan aku.
Masih hidup. Aku gak percaya. Bunda.
Bunda bilang Bunda gak akan.
Bening. Bunda kan.
Bunda janji kalau Bunda nggak akan.
Gali bening. Bunda akan
Jaga aku. Dan kita akan.
Bersama-sama selama.
Bunda gak akan bohong.
Sayang sama Bunda.
Bukan makamnya Bunda.
Bunda gak akan ninggalin Bening. Bunda gak akan ninggalin Bening, ya kan?

Harus ikhlas. Kalau kamu
Nangis terus, nanti bunda kamu.
Bagaimanapun.
Banget.
Bisa lihat wajah bunda kamu.
Sedangkan aku enggak. Kamu gak.
Usah nangis ya. Di sini ada aku, kamu.
Gak sendirian kok.
Bunda. Bunda.

Sama Bunda.
bunda bunda bunda bilang bunda gak akan ingali bening
Aku.
kalau bunda gak akan ingali bening
Iya.

bunda gak akan bohong
ini bukan memohonnya bunda
bunda gak akan ingali bening
bunda gak akan ingali bening
bunda gak akan ingali bening
kalau kamu nangis terus
Bening! Bening bangun!
Tolong! Tolong! Tolong!
Bangun.
Tolong!
Tolong.

Kamu tunggu di sini ya.
Aduh, Mas, Mas, Mas.
Maaf, enak banget minta maaf.
Iya, tadi juga Mas soalnya langsung nyelip ke dalam kan.
Aku turun dulu ya.
Aku pengen lihat keadaan temen aku.
Udah, nggak apa-apa.
Udah, biar.
Maafin aku ya, Tante.
Enggak, udah, enggak apa-apa.
Kamu tuh ngapain sih lari-lari? Hah?
Kamu dikejar orang apa mau ngejar orang?
Temen aku pingsan, Tante.
Kok bisa di mana?
Di gerbang pintu TPU.
Tolongin ya, Tante.